Kasih untuk semua kebaikan Kak Fadil. Kak Fadil orang
Temui. Semua perhatian dan kebaikan. Dengan segala kerendahan hati, Om berharap kamu mau selalu menjaga Alena. Bahkan kalau
Taufan, bisakah kamu
Sama ucapan Pak Haris itu. Bikin kesel aja. Permisi dokter, ini ada surat untuk dokter. Oh ya, makasih ya. Permisi dokter. Dari siapa ya?
Kamila. Kamila. Tumben kamu sore-sore ke sini. Ada apa? Kamila bawain makanan buat
Nanti dimakan ya.
Dalam rangka apa kamu bawain makanan buat aku?
Dalam rangka mau nyenengin Kak Fadil aja.
Ya pasti boleh lah, Mila.
Kamu sendiri nggak makan?
Enggak, tadi Kamila udah makan.
Aku udah memutuskan.
Kalau kemarin hari terakhir aku menjenguk Alena.
Dan aku akan bilang ke keluarga Alena.
Untuk bawa Alena ke psikiater.
Karena yang Alena butuhkan seorang psikiater.
Jadi kamu tenang aja ya.
Aku nggak akan menjadi Taufan lagi untuk Alena.
Mila cuma gak mau aja kita ngebahas Alena.
ya udah sekarang aku makan ya
Iya, dimakan ya.
Kok sampai bawa tas besar kayak gitu?
Kamila bawa jaket.
Takut Kamila nanti kedinginan.
Di dalamnya juga ada obat-obatan.
Ya, Kamila mau jaga-jaga aja.
Biar nggak ngerepotin Kak Fadil terus.
Yaudah sekarang makan ya.
Dipanggil Dokter Dika di ruangannya.
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Aku mau ketemu sama dokter dulu.
Riwayat penyakit pasien.
Kak Fadil, terima kasih untuk semua kebaikan Kak Fadil.
Kak Fadil orang terbaik yang pernah Mila temui.
Semua perhatian dan kebaikan Kak Fadil membuat Kamila begitu nyaman.
Membuat Mila lupa diri.
Membuat Mila manja.
Hari ini Kamila sadar.
Kamila harus jadi perempuan yang kuat.
Perempuan yang mandiri.
Karena itu Mila harus pergi.
Jangan cari Kamila ya, Kak.
Sudah cukup semua pengorbanan Kak Fadil untuk Kamila.
Semoga Kak Fadil selalu bahagia bersama keluarga Kak Fadil.
Dan orang-orang yang menyayangi.
Dia benar-benar pergi.
kamila sudah berhenti
Aku
Kamila.
Udah benar-benar pergi, Pak. Bajunya udah dibawa semua.
Iya, tapi apa alasannya kenapa dia pergi?
Fadil juga nggak ngerti, Pa.
Dia pergi tiba-tiba. Dan dia cuma ninggalin surat ini buat Fadil.
Ya udahlah, nggak usah dipikirin.
Lagi pula Kamila mau pergi ke mana sih?
Ujung-ujungnya juga ke rumah ini lagi.
Ya menurut Indi sih nggak apa-apa Kamila keluar dari rumah ini.
Lagi pula di luar sana itu dia nggak bakal kesusahan kok.
Dia kan jago memikat cowok.
Apalagi membuat cowok tergila-gila sama dia.
Cukup, Indi. Kamu gak kenal Kamila dengan baik.
Jadi aku mohon, berhenti ngasih komentar-komentar nggak benar tentang Kamila.
Depan mama dan di depan papa.
Kamu malah marahin aku sih, Fadil?
Justru seharusnya kamu bersyukur kan Kamila keluar dari rumah ini.
Kamu jadi nggak usah bertanggung jawab lagi sama dia.
Dan kamu bisa berkonsentrasi.
Untuk merawat Alena, betul kan?
Ini benar, Fadil.
Harusnya kamu bisa mengambil hikmah dari kejadian ini.
Berarti kan kamu harus fokus membantu Alena.
Ma, kenapa sih, Ma?
Alena, Alena, Alena terus yang mama pikirin.
Dia mau pergi ke mana dengan perut sebesar itu?
Pak, Fadil mau cari Kamila dulu, Pak.
Fadil udah nggak bisa.
Bantu Alena lagi.
Sekarang waktunya Alena membantu dirinya sendiri.
Kamila, kamu ada di mana?
Tolong, jangan membuat aku jadi panik kayak gini, Mila.
Jangan-jangan Kamila ada di bekas kontrakan almarhum mamanya.
Putrinya almarhum Bu Farah tadi ke sini.
Kalau gitu terima kasih ya, Bu.
Tuh, barusan ada yang cari kamu.
Cowok pakai kacamata.
Tapi sesuai yang kamu bilang, ibu bilang kalau kamu gak ada di sini.
Ya udah, kamu istirahat.
Ya, ibu mau balik ke rumah.
Ma, Mila sekarang tinggal di rumah Mama.
Kenapa kamu tinggalin aku dengan cara seperti ini?
Mobilnya Kak Fadil nggak ada di luar.
Tuh kan, Pa.
Fadil benar-benar nggak pulang.
Yaitu karena Fadil masih belum bisa ketemu sama Kamila.
Ngerasa ada yang nggak beres di rumah ini, Ma.
Makanya Kamila sampai pergi.
Telepon handphonenya Fadil deh.
Tante, percuma Tante telepon Fadil.
Pasti handphonenya mati.
Soalnya Indi udah coba telepon dia tadi.
Klinik Medika Cipta, selamat siang.
Apa Dokter Fadil ada di sana?
Maaf Pak, Dokter Fadil belum tiba di klinik.
Oh, belum tiba ya di klinik?
Oh iya baik, terima kasih kalau begitu.
Di klinik juga nggak ada.
Ya Allah, Fadil ke mana ya?
Ya Allah, Fadil. Fadil dari mana aja, Fadil?
Mama khawatir sekali. Kamu nggak apa-apa kan?
Ma, Pa, Fadil nggak berhasil menemukan Kamila.
Sekarang Fadil nggak tahu harus nyari Kamila di mana lagi.
Bahkan Fadil nggak ngerti kenapa Kamila pergi dari rumah.
Mah, dari kemarin Fadil mau tanya sama Mama.
Mama nggak usir Kamila kan, Ma?
Jawab, Ma.
Mama nggak ngusir Kamila kan, Ma?
Enggak, Fadil, Mama nggak usir Kamila.
Mama hanya minta Kamila untuk melepaskan kamu buat Alena.
Itu sama aja Mama nyuruh Kamila pergi dari rumah ini, Ma.
Tapi Mama kasihan sama Alena, Fadil.
Ma, Alena bukan tanggung jawab Fadil, Ma.
Alena sakit juga bukan karena Fadil.
Kamila hamil, Ma. Kamila itu tanggung jawab Fadil, Ma.
Ya, tapi Fadil, Kamila itu pasti bisa bertahan tanpa Fadil.
Tapi kalau Alena, Alena nggak bisa hidup tanpa Fadil.
Mama keterlaluan banget sih, Ma.
Dan Fadil mau menikah sama Kamila, cuma sama Kamila.
Bukan sama yang lain, Ma.
Dan apa Mama lupa? Fadil pernah ngomong sama Mama kan?
Kalau Mama usir Kamila lagi, Fadil juga akan pergi dari rumah ini, Ma.
Tapi benar, Fadil, benar Mama nggak usir Kamila. Mama nggak usir dia.
Tapi Kamila pergi karena Mama.
Ternyata dugaan Papa memang benar.
Memang ada masalah di rumah ini.
Papa nggak nyangka Mama bisa tega-teganya bicara sama Kamila seperti itu sampai membuat dia pergi.
Kok Papa nyalahin Mama terus sih? Mama hanya melakukan yang terbaik, Pak.
Yang terbaik untuk siapa? Alena. Alena bukan keluarga kita, Ma. Fadil keluarga kita.
Jadi Mama harus menjaga perasaannya Fadil, bukan Alena.
Fadil jangan gegabah, Fadil.
Fadil udah pernah ngomong kayak gini sama Mama.
Dan Mama juga udah janji gak bakal ngelakuinnya lagi.
Mama malah ngusir Kamila, Pa. Papa tahu kamu kesal.
Papa juga nggak suka sama sikap mama itu.
Tapi pergi dari rumah bukan penyelesaian yang baik, Fadil.
Jadi Papa minta tolong, jangan pergi.
Tapi, Pak, Kamu tetap harus mencari Kamila.
Kamu cari Kamila sampai ketemu.
Tapi tolong kamu tetap di sini.
Dan kamu nggak usah pusing sama semua permintaan mama atau Pak Haris papinya Alena.
Papa ada di pihak kamu, nak.
Dan Papa juga tetap pada prinsip Papa.
Kalau kamu cuma harus menikah dengan Kamila, bukan Alena.
Jadi jangan pergi.
Coba selesaikan semua ini dengan kepala dingin.